Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Menko Polhukam Mahfud MD.
Membantah pemerintah Indonesia mengeluarkan surat pencekalan terhadap pimpinan FPI Rizik Sihab.
Ia mengaku tak mengetahui keberadaan surat itu.
Mahfud meminta Rizik untuk mengirimkan surat pencekalan yang membuat Rizik tak bisa keluar dari Arab Saudi.
Belum pernah dapat surat itu.
Saya tanya-tanya semua enggak ada yang tahu tuh ada surat itu enggak.
Kan gampang sih yang begitu tuh.
Apakah itu hanya berita di koran yang kemudian dianggap kebijakan atau apa kan?
Kita tidak bisa menanggapi sesuatu yang tidak jelas.
Kalau ada kirim ke saya, nanti kita lihat.
Kalau itu memang benar ada, kita lihat urgensinya kenapa itu ada kan gitu.
Belum tentu salah juga ya, meskipun ada kan kita harus dalami itu.
Oleh sebab itu ditunggu saja, nanti saya cari dulu.
Di era Pak Wiranto pun nggak ada, Pak, atau gimana?
Nggak ada.
Tanya semuanya tadi menteri-menteri terkait, pernah dengar enggak Anda?
Yang begitu itu.
Nah coba kalau ada terus terang aja kan gitu.
Nah, adapun saudara.
Sebelumnya, pemimpin Front Pembela Islam Rizik Sihab seperti dilihat di cuplikan video YouTube Front TV.
Memperlihatkan surat yang diklaim Rizik sebagai surat pencekalan dari pemerintah Indonesia.
Yang ditujukan kepada pemerintah Arab Saudi.
Rizik menyebut pencekalannya itu tak terkait kasus kejahatan.
Mereka takut kalau saya pulang. Melainkan karena alasan keamanan.
Rizik juga mengaku siap pulang ke Indonesia jika pencekalannya dicabut. Curang dalam pemilu. Mereka tidak bisa melakukan aneka ragam
Nah, adapun saudara-saudara kita ada di Indonesia.
Dengan saya tunjukkan dua surat ini.
Jangan lagi ada pihak-pihak yang mengaku sebagai juru bicara pemerintah.
Mengatakan saya tidak dicekal.
Mengatakan saya takut untuk pulang.
Tidak, bukan saya yang takut untuk pulang.
tapi ada pihak yang takut saya pulang
Takut saya pula.

mereka tidak dikejar untuk pulang

Mereka tidak bisa curang dalam pemilu.
Mereka tidak bisa melakukan aneka ragam rekayasa dalam pemilu.
Mereka takut saya ini jadi ancaman untuk kemenangan mereka.
Nah, jadi kita bicara fair saja.
Jangan kemudian diputar balik.
Diputar balik, dianggap saya yang takut pula.
Tapi tunggulah sampai cekal ini dicabut.
Insya Allah, Allah akan memberikan pertolongan.
Cekal ini dicabut di waktu yang tepat.
Saya bisa pulang di waktu yang tepat.
Dan bersama umat Islam.
Insya Allah kita akan.
Pimpinan Front Pembela Islam.
Rizik Sihab mengklaim dicekal oleh pemerintah Arab Saudi.
Rizik menuding permintaan cekal datang dari pemerintah Republik Indonesia.
Di sisi lain, pemerintah Indonesia mengaku belum menerima informasi terkait pencekalan Rizik.
Lalu siapa sebetulnya yang mencekal Rizik Sihab dan bagaimana dampaknya secara politis?
Kita akan membahasnya malam hari ini dengan para narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada Pak Kapitra Ampera yang merupakan mantan kuasa hukum dari Rizik Sihab.
Selamat malam Pak Kapitra, terima kasih atas waktunya.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam. Dan juga Pak Munarman, pengacara FPI, Front Pembela Islam.
Betul ya Pak ya?
Atribusinya betul ya?
Pengacara FPI betul ya?
Saya ya pengacara juga.
Dan juga ada Bang Ray Rangkuti, analis politik.
Terima kasih Bang Ray atas waktunya pada malam hari ini.
Dan kita sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Sam Fernando.
Humas Ditjen Imigrasi Kemenkumham.
Selamat malam, Pak Sam.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Apakah Ditjen Imigrasi Kemenkumham sudah mengetahui adanya pencekalan terhadap Rizik Sihab?
Baik, Mbak Rifana, sampai dengan saat ini.
Direkturat Jenderal Imigrasi hanya mengetahui informasi terkait pencekalan Rizik Sihab.
Itu hanya dari media saja.
Apakah sudah dikonfirmasi? Ya, kami ketahui hanya.
Hanya dari media saja.
Dari media saja, sudah dikonfirmasi nggak?
Terkait hal ini kami sedang mencari informasi melalui saluran saluran yang ada.
Salah satunya adalah melalui atase imigrasi yang ada di Arab Saudi.
Oke, jawabannya apa Pak informasinya?
Sampai saat ini teman-teman.
Sana sedang mencari informasi terkait dengan surat dimaksud.
Oke, saya langsung saja ke Pak Munarman.
Ternyata Ditjen Imigrasi Kemenkumham belum mengetahui.
Baru tahu dari media dan sedang mencari tahu.
Dengan atase yang ada di Arab Saudi, bagaimana?
Yang misleading itu menurut saya media.
Jadi seolah olah pencekalan itu dilakukan oleh imigrasi Indonesia.
Nah, kalau yang dilakukan oleh Imigrasi Indonesia itu.

yang terakhir adalah daftar cegah warga negara indonesia
Untuk keluar dari Indonesia.
Dan daftar tangkal warga negara asing untuk masuk ke Indonesia.
Itu ya, itu kewenangan dari imigrasi.
Kalau ya ditanyakan apakah pernah imigrasi ada mengeluarkan surat pemerintah.
Ya bukan itu wilayahnya.
Oke, berarti surat
Skalanya dikeluarkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Misleading ini mesti kita hentikan dulu.
Jadi duduk soalnya begini.
Masuk ke Saudi dengan cara legal.
Visanya jangka panjang 365 hari.
Penggunaannya tiap 90 hari.
Kemudian setiap 90 hari itu.
Pemilik visa, pemegang visa itu harus keluar kan.
Nah, dalam rangka untuk memperpanjang visa.
Per 90 hari itulah.
Habib Rizik itu tidak bisa keluar.
Kenapa tidak bisa keluar?
Di daftar imigrasi Saudi disebutkan.
Sekarang ini Habib Rizik tidak bisa keluar.
Bukan alasan hukum ya.
Sebab kalau imigrasi itu alasannya hukum.
yang mengeluarkan berarti
Ya, bentar, bentar dulu.
Alasan keamanan dari pihak imigrasi Saudi.
Siapa yang minta?
Itu lembaga yang bernama Mabahis.
Mabahis itu apa?
Lembaga intelijen Saudi.
Nah, keamanannya ini apa?
Dubes, mantan dubes Saudi untuk Indonesia.
Pada waktu masih menjabat.

Beberapa bulan yang lalu.
Bahwa pemerintah Saudi itu justru.
Keselamatan Habib Rizik.
Karena beliau menyatakan.
Habib Rizik ini orang yang menjadi perhatian.
Nah, bagi kita ada dua peristiwa.
Terkait keamanan Habib Rizik.
Satu, rumah Habib Rizik itu pernah ditembak.
Habib Rizik pernah melakukan acara maulid.
Dan kemudian ada pembakaran mobil.
Dan ada satu mobil berisi jerigen.
Yang tidak sempat meledak terbakar.
Diarahkan kepada acara.
Di Cawang tempat Habib Rizieq mengisi acara.
Kami, keamanan itu perlu dijaga.
Adalah aspek-aspek keamanan Habib Rizik.
Nah, pemerintah Saudi sendiri.
Dalam hal ini mantan dubes menyatakan.
Silakan Anda tanyakan.
Ke pemerintah Indonesia.
Jadi itu duduk soalnya.
Artinya surat cekalnya dikeluarkan oleh.
Imigrasi dari pemerintah Arab Saudi.
Tidak ada surat cekal.
Yang ada itu daftar.
Daftar itu dipegang oleh.
Petugas imigrasi di bandara.
Pada saat Habib Rizieq mau keluar.
Ini ternyata dari pemerintah Arab Saudi.
Tapi ada tidak sih sebetulnya kasus?
Yang terjadi selama ini mungkin.
Kepada warga negara Indonesia yang.
Dicekal sekian lama.
Hampir 1 tahun 7 bulan.
Sampai saat ini.
Apakah ada warga negara Indonesia.
Yang dicekal selama itu.
Kami sampai saat ini.
Belum mempunyai data.
Tentunya itu adalah.
Kewenangan dari masing-masing negara.
Sebagai contoh begini.
Apabila ada warga negara Indonesia.
Dengan kasus hukum.
Di negara lain.
Tentunya dia harus segera menyelesaikan.
kasus hukum tersebut.
Sesuai dengan undang-undang yang ada.
Di dalam negara.
Kita pemerintah Indonesia tidak bisa.
Tapi ini sampai saat ini.
Pemerintah ataupun dari Dijen Imigrasi.
Belum mengetahui ya?
Apakah memang dicekalnya Rizik Sihab ini?
Karena faktor hukum atau ada masalah lain?
Sampai saat ini belum diketahui ya, Pak Sudah clear. Belum, kami belum.
Oke, Pak Sam, terima kasih sekali.
Waktunya atas CNN Indonesia.
Nanti kita akan hubungi kembali.
Kalau sudah ada informasi tambahan.
Pak Kapitra sebagai mantan pengacaranya.
Pak Habib Rizik pada tahun
Juli 2018 Anda sudah pernah mengatakan bahwa.
Rizik Sihab ini tidak pernah dicekal.
Oleh pemerintah Arab Saudi ini bagaimana?
Tadi saya luruskan lagi ya.
Cekal itu dua perbuatan.
Cegah dan tangkal.
Jadi kalau orang Indonesia.
Karena pada permasalahan hukum.
Ditangkal, nggak boleh masuk.
Dan Undang-Undang Nomor.
Menangkal warga negaranya.
Untuk tidak melarang dia pulang.
Terus di negara tujuan.
Ini negara tujuan Saudi Arabia.
Tidak punya kewenangan.
Menurut traktat internasional.
Mencegah Habib Rizik kembali.
Ke negara asal.
Kecuali dia memiliki.
Yang sedang berproses.
Atau belum selesai.
Jadi ketika dia tidak ada masalah hukum.
Dan saya tahu persis dia tidak ada masalah hukum di situ.
Dan dia harus bisa keluar dari Saudi Arabia. Oke, berarti pada Dan dengar dulu.
Dan Indonesia harus terima dia.
Karena ini amanah undang-undang.
Baik undang-undang nasional maupun internasional.
Lalu pertanyaan kita.
Kenapa Habib Rizieq nggak bisa?

kalau pulang kan kita belum bisa keluar dari saudi

kalau pulang kan kita belum bisa keluar dari saudi
Oke, ditahan dulu kenapa Habib Rizik tidak bisa pulang?
Kita akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Kita akan dengarkan dulu pernyataan yang cukup keras dari Rizik.
terkait dengan pencekalannya berikut ini
Terkait dengan pencekalannya berikut ini.
Pada.
Seluruh bangsa Indonesia.
Kepada seluruh kerabat dan sahabat.
Bahwa sejak 1 tahun 7 bulan yang lalu.
Tepatnya sejak tanggal 1 Syawal tahun 1400.
Saya dicekal oleh pemerintah Saudi.
Atas permintaan pemerintah Indonesia.
Saya tidak diperkenankan untuk keluar dari Saudi.
Sebetulnya saya ingin pulang.

Saya ingin kembali ke Indonesia.
Tapi kalau cekal tidak dicabut,
Saya tidak bisa kembali ke Indonesia.
Pak Munarman, itu tadi cukup serius apa yang disampaikan oleh Habib Rizik.
Bahwa permintaan cekal itu datangnya dari pemerintah Indonesia.
Apa kemudian yang mendasari beliau itu mengatakan seperti itu?
Pertama, beliau Habib Rizik Sihab itu pada saat dicekal.
Itu kan melakukan proses klarifikasi.
Pertama, klarifikasi ke imigrasi.
Imigrasi bilang ini kami hanya.
itu kan melakukan perintah dari pemerintah indonesia

jadi saya tidak bisa kembali ke indonesia

Habib Rizieq akhirnya mendatangi lembaga intelijen.
Dari otoritas intelijen Saudi menyatakan.
Kami hanya memenuhi permintaan dari pihak negara Anda.
Itu satu sumbernya.
Yang kedua, sumber informasi kita.
Kenapa Habib Rizieq berani begitu?
Yang kedua, sumber informasi adalah tadi.
Dari mantan dubes Saudi di Indonesia.
yang sekarang sudah berganti

Beliau menyatakan waktu wawancara di salah satu TV nasional juga.
Silakan Anda tanyakan.
Kepada pihak negara Anda sendiri.
Jadi berdasarkan dua fakta ini.
Maka Habib Rizik berkesimpulan.
Kami berkesimpulan juga bahwa.
Ini ada permintaan dari sini.
Kalau dia permintaannya itu adalah terkait hukum.
Itu tentu lembaga kepolisian.
Melalui saluran imigrasi.
Tapi ini melalui saluran tadi.
Bagaimana Bang Kapitra sebagai mantan pengacaranya Habib Rizik?
Memang Habib Rizik ini harus.
Sampai tidak boleh pulang.
Dianggap mengganggu kepentingan politik di tanah air atau seperti apa sih?
Saya melihat ada dua asumsi ya.
Apakah otoritas Saudi bisa ditekan?
Habib Rizik kan bukan warga negara Saudi.
Ada eskalasi politik begitu tinggi yang mengancam.
Sehingga mengambil inisiatif.
Apakah itu dilakukan juga kepada warga warga negara asing?
Yang tinggal di Arab Saudi begitu lama.
Seperti Habib Rizik.
Saudi mengeluarkan permintaan cekal seperti itu?
Mana ada permintaan cekal itu.
Dari suatu negara ke negara lain.
Itu nggak bisa dibenarkan.
Habib Rizik mengatakan bahwa permintaan cekal itu datangnya dari pemerintah Indonesia.
Makanya Mbak, kata kuncinya ya, saya
Permintaan yang dilakukan.
Terhadap imigrasi Saudi.
Itu dari siapa?
Itu dulu sumbernya.
Baru kita bisa.
Telusur ini. Kalau enggak bisa Lembaganya itu adalah yang meminta. Jadi konfirmasi.
Adalah lembaga intelijen Saudi. Itu dulu.
Habib Rizik melakukan konfirmasi.
Imigrasi menyuruh ke badan intelijen.
Informasi dia dapat informasi dari badan intelijen.
Nah, kulminasinya adalah bahwa.
Dia dicegah untuk keluar.
Berkaitan dengan keamanan dia.
Yang pertanyaan kita.
Keamanan dia di negara dia sendiri.
Harus orang lain menyelamatkan.
Kalau itu benar.
Memang ada yang tidak suka.
kalau habib rizik pulang ke indonesia
Pembukaan undang-undang dasar.
Negara ini harus melindungi.
Salah tumpah darah.
Jadi bukan menjadi penjahat.
Buat warga negaranya.
Biar saya jelaskan ya.
Dia tidak boleh menjadi penjahat.
Dia menjadi pelayan warga negara.
Dia tidak punya permasalahan hukum.
Di Saudi Arabia.
Dia harus kembali.
Menyandra warga negara asing.
Memang tadi kan Habib Rizik mengatakan.
Ada yang tidak suka saya pulang.
Memang pemerintah tidak suka.
Atau siapa pihak yang tidak suka dia pulang?
Like and dislike itu banyak sekali.
kita mengacu apa yang tadi disampaikan
Kita harus bicara pada legal formil.
Apakah ada surat resmi?
Ada permintaan resmi.
Habib Rizik ini bukan warga negara.
Tapi warga negara Indonesia.
Kalau dia nggak bisa pulang.
Pemerintah Indonesia harus memulangkan.
Ini warga negara yang.
Kalau dia ada masalah hukum di sini.
Selesaikan secara hukum.
Sudah selesai masalah hukum.
tidak ada masalah hukum disini
Apalagi kalau masalah hukum sudah selesai.
Lalu dia nggak bisa pulang.
Disandra oleh negara lain.
Kewajiban kedaulatan sebuah negara.
Karena kedaulatan negara yang terancam.
Warga negara ini sandra oleh.
Negara asing gitu loh.
Oke, Bang Rey, ini menarik sekali.
Apa yang disampaikan Habib Rizik.
Bahwa 1 tahun.
Dia sudah di.
Tapi sebentar lagi bahwa.
Kalau tadi terakhirnya pidatonya itu.
Dia tidak bisa.
Dia akan berusaha untuk datang di.
Apakah ini ada unsur politisnya?
Ini ingin membesarkan.
Reuni 212.
Ini kan sudah terjadi setahun lalu.
Tahun lebih ini.
Bagi saya sih sudah jelas.
Mungkin ada beberapa.
Penggunaan kalimat yang sebetulnya nggak proporsional.
Itu yang menimbulkan mispersepsi di banyak masyarakat.
Saya dicegah oleh pemerintah Arab Saudi.
Ya tentu saja Arab Saudi tidak memiliki.
Apa istilahnya itu?
Otoritas untuk melakukan itu.
Tapi tadi kita udah dengar penjelasan Bung Munarman.
Bukan cegah sebetulnya.
Tapi lebih tepat.
Yang menyatakan bahwa.
Habib Rizik bagian dari yang diberi.
Entah jaminan keamanan atau apa.
Saya tidak tahu.
Oleh pemerintah Arab Saudi.
Nah, kenapa pemerintah Arab Saudi memberikan jaminan ya?
Tentu saja karena ada hubungan yang tidak kita tahu juga.
Itu satu kebijakan negara negara yang terkadang juga kita nggak paham.
Aturan teknis yang membolehkan negara.
Untuk memberikan jaminan kepada warga negara yang lain.
Bisa berbeda tiap negara.
Di kita kan nggak ada.
Tapi boleh jadi itu di Arab Saudi.
Karena pertimbangan ini, pertimbangan itu, dan seterusnya gitu.
Beberapa pelarian politik misalnya.
Yang keluar dari negara tertentu.
Lari ke negara yang lain.
Negara yang lain itu memberikan jaminan.

Karena ketentuan ini, ketentuan, ketentuan ini dan sebagainya gitu.
Nah, kita tidak tahu.
Apakah sebetulnya Habib Rizik sudah menjadi bagian yang diberikan suaka?
Oleh pemerintah Arab.
Oleh Arab Saudi atau tidak.
Yang itu tidak dibahasakan dalam diskurs diskurs yang muncul.
Di kita bersama gitu.
Kalau beliau betul betul diberi suaka oleh pemerintah Arab Saudi.
Misalnya begitu, karena alasan keamanan.
Alasan akan ditangkap karena menurut pertimbangan.
Pemerintah Arab Saudi alasannya tidak masuk akal misalnya begitu.
Yang apa namanya Habib Rizik betul betul dalam perlindungan politik.
Di Arab Saudinya kan kira kira gitu loh Pak.
Nah, tentu saja kalau konteksnya udah begitu ya negara dengan negara.
Nah, itu yang saya dengar malam ini kesimpulannya.
Sehingga begitu sebetulnya.
Nggak terlalu ribet nih.
Selama kita bisa memahami penggunaan istilah yang dikeluarkan oleh setiap.
Namanya ya, pelaku di dalam peristiwa ini.
Tapi memang ketidakbisa pulangannya Habib Rizik itu memang karena.
Seperti yang tadi disampaikan tidak sih?
Bahwa ada yang tidak suka dengan dia.
Kemudian menghambat kepulangan dia gitu loh.
Dia dianggap mengganggu secara politik. Ini ada dua.
Ini ada dua, ini di sini menurut saya yang perlu memang dijelaskan.
Pertama begini, Arab Saudi boleh jadi mempergunakan kewenangan untuk memberikan suaka.
Tanda kutip itu tadi, kalau itu benar suaka, saya nggak tahu.
Karena tadi Bung Munarman mengatakan dalam list perlindungan, kan kira kira gitu ya.
Sementara Habib Rizik mengatakan saya dicegah oleh pemerintah Arab Saudi kan.
Ini dua hal yang jelas berbeda kan kira kira gitu ya.
Nah, saya tidak tahu gitu.
Tapi kalau betul yang menurut saya yang lebih tepat sebetulnya semacam suaka yang diberikan pemerintah terhadap.
Tentu saja alasan alasan yang disebutkan oleh Habib Rizik itu masuk akal.
Misalnya tadi sudah disebutkan oleh Bung Munarman, berkali kali ancaman yang bersifat personal terhadap Habib Rizik muncul.
Entah itu apa namanya mobil atau apa dan seterusnya gitu.
Dengan semua pertimbangan inilah kemudian pemerintah Arab Saudi memberikan semacam perlindungan kepada.
Apa namanya ya, kepada Habib Rizik untuk nggak ada istilah namanya overstay gitu loh, kira-kira gitu.
Kepada mereka yang memang mencari suaka kan.
Sampai yang bersangkutan kemudian merasa harus kembali ke negaranya masing masing atas permintaan dirinya sendiri.
Jadi kalau sebetulnya kalau suaka ini yang betul ada pada Habib Rizik.
Subjeknya sekarang Habib Rizik.
Apakah Habib Rizik mengatakan saya akan tetap pulang gitu meskipun pemerintah Arab Saudi memberikan jaminan.
Untuk tetap tinggal tanpa batas waktu di Arab Saudi, misal karena ada tadi pelindung apa ada suaka yang diberikan itu.
Dan setelah pulang di sini baru kita uji.
Nanti begitu di bandara, apakah Habib Rizik langsung dipulangkan kembali oleh pemerintah Indonesia?
Atau tidak boleh masuk ke dalam itu.
Kalau itu yang terjadi, betul-betul pemerintah Indonesia melakukan.

mereka bisa melakukan tangkal terhadap

Makanya, jadi begini.
Kalau dikatakan Habib Rizik itu memiliki persoalan hukum di Saudi.
Habib Rizik itu bisa menikahkan anaknya di Saudi.
Ada memang. Habib Rizik bisa melaksanakan ibadah umroh dan haji berkali-kali, ya.
Habib Rizieq bisa menerima tamu-tamu dari Indonesia.
Nggak ada persoalan.
Habib Rizik bisa ke mana saja di wilayah Saudi itu?
Itu satu fakta.
Kalau Habib Rizik itu mengalami overstay.
Praktek keimigrasian seluruh negara pasti memasukkan ke dalam rumah detensi.
Dan kemudian dideportasi.
Itu kan prakteknya.
Tapi tidak terjadi terhadap Habib Rizik.
Tetapi anehnya begitu Habib Rizik mau keluar.
Pemerintah Saudi mengkhawatirkan keselamatan sebagaimana dinyatakan oleh duta besar tadi.
Nah, karena itu sebetulnya ini persoalannya gampang saja.
Persoalannya gampang saja.
Karena waktu Habib Rizik mempertanyakan ke tadi, ke lembaga otoritas Saudi.
Itu Habib Rizik diperlihatkan sebetulnya.
Ada 17 daftar yang masuk ke dalam otoritas Saudi.
Daftar itu menyebutkan Habib Rizieq ini begini, begini, begini.
Yang isinya itu berupa fitnah.
Itu diberikan siapa daftarnya?
Daftarnya itu diberikan oleh siapa?
Oleh pemerintah dari sini.
Diberikan ke pemerintah Arab Saudi.
Diberikan kepada otoritas Saudi.
Oke. Apa
Diperlihatkan ke Habib Rizieq.
Apa aja? 17.
Yang lebih kurang bahwa seolah-olah Habib Rizieq itu ada persoalan-persoalan hukum di Indonesia.
Yang harus diselesaikan, maka permintaannya tolong di.

Dari 17 itu apa? Bisa
Contohnya ya Habib Rizik terlibat yang katanya dalam kasus-kasus hukum.
Itu saja dulu.
Salah satunya contohnya kasus hukum waktu Habib Rizieq ya, apa, di Polda.

Yang di Polda Metro, ya kan?
kemudian di polda metro
Sekarang itu sudah SP3.
Sebetulnya sederhana saja.
Pemerintah Saudi memperhatikan daftar itu ya.
Itu kemudian mengklarifikasi apakah betul atau tidak.
Jadi ada upaya klarifikasi dari Habib Rizik dan itu sudah dijelaskan.
Saya mau tanya sedikit ya.
Apakah karena ini pemerintah Arab Saudi memberi semacam perlindungan kepada
Ya, artinya Habib Rizik, tunggu dulu.
Satu, dan kenapa diberi perlindungan oleh pemerintah Arab Saudi?
Seistimewa apa Habib Rizik di mata pemilih.
Jadi satu, kekhawatiran juga dari pemerintah Saudi melihat ada perkara-perkara atau tuduhan-tuduhan yang dilontarkan dari pihak Indonesia.
Tentu saja objektivitas penegakan hukum kan menjadi penting.
Dalam praktek-praktek suaka negara yang tertentu itu.
Kalau dianggap misalnya seperti Malaysia melindungi Dr. Zakir Naik dari permintaan India.
Itu kan dia menganggap kalau Dr. Zakir Naik dipulangkan, persoalan peradilannya menjadi akan tidak fair. Anda pemerintah Arab Saudi menganggap Habib Rizieq sangat seistimewa itu ya?
Nah, itu wajar. Jadi pemerintah Saudi wajar mengkhawatirkan itu.
Nah, karena itu pemerintah Saudi itu meminta kepastian kalau ada clearance.
Nah, itu sekarang ini yang dibutuhkan.
clearance dari pemerintah indonesia
Itu kalau ada clearance dari pemerintah Indonesia bahwa Habib Rizik ini tidak ada persoalan yang bisa.

Pemerintah Saudi akan mempersilahkan Habib Rizieq keluar.
Berarti pemerintah menghambat untuk mengeluarkan clearance itu.
Jangan dijawab terlebih dahulu, kita akan kembali saat lagi bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Nah, Pak Kapitra,
Apakah betul pemerintah mengeluarkan 17 rekomendasi yang membuat Habib Rizieq?
Begini, begini.
Saya tidak dengar ada kata pemerintah tadi dari Indonesia.
Di Indonesia itu banyak pihak yang bisa saja mengirim.
Secara resmi tidak ada pemerintah Indonesia yang mengirim itu.
Nah, kedua, kalau alasannya dia mempunyai permasalahan hukum di Indonesia.
Biasanya nih orang Indonesia yang punya masalah hukum lari ke luar negeri, dijemput, dibawa pulang.
Disuruh pulang cepat.
Apalagi ini masalah hukumnya udah tidak ada.
P3. Ya, artinya di clear lah dengan masalah hukum.
Yang kita harus diskusikan adalah.
Habib Rizik sudah meminta dia harus pulang.
Suwadi harus lepas pulang.
Kalau Suwadi nggak mau pulang, negara harus masuk memulangkan Habib.
Rizik.
Ini masalah internal dalam negeri.
Apa pula opini opini, asumsi asumsi.
Tetapi secara formil Habib Rizik tidak punya masalah hukum di Indonesia.
Tidak punya masalah hukum di Saudi.
Lalu kalau emang ada atensi jaminan keamanan.
Ini Indonesia ya.
Tidak bisa Saudi mengintervensi kedaulatan tentang keamanan warga negara Indonesia.
Dia harus lepas ini pulang.
Karena sudah diminta pulang, nggak bisa pulang.
Deplu, mana perlu presiden.
Harus mengkomunikasikan ini dengan otoritas Saudi Arabia.
Anda akan mencoba nggak untuk menyampaikan ini mungkin kepada presiden?
Anda kan politisi PDI Perjuangan juga.
Mau menyampaikan nggak kemudian?
Anda akan menyampaikan nggak?
Wahai pemerintah Indonesia.
Jangan biarkan warga negaramu terkatung-katung, tersandra di negara orang.
Kewajiban Anda memulangkan itu hak konstitusi.
Kalau itu tidak dilakukan berarti Anda melanggar konstitusi.
Tidak layak warga negara Indonesia lalu diadili di negara lain oleh negara lain.
Apalagi ini negara lain memberi jaminan perlindungan kepada warga negara Indonesia.
Seolah-olah di republik ini tidak ada perlindungan kepada warga negaranya. Nah.
Saya menghimbau, hentikan ini semua.
Maka akan lihat kita rekonsiliasi alamiah terjadi.
Dan kita hidup menjadi satu bangsa yang besar dengan pemimpin yang mampu berjuang besar.
Pak Munarman, akan ada komunikasi tidak dengan pemerintah?
Artinya kan ini yang bisa membantu sebetulnya pemerintah Indonesia.
Nah, ini gimana?
Tadi pagi saya barusan kirim surat ya.
Dari kita mengirimkan kepada Komnas HAM.
Mengirimkan kepada kedua ketua DPR.
Besok juga kita akan kirimkan ke beberapa menteri yang terkait ya terhadap hal ini.
Jadi saya kira solusinya cuma satu.
Ini sederhana saja.
Kalau memang ini persoalan Habib Rizik ini.
Habib Rizieq itu tidak minta bantuan dalam pengertian minta dipulangkan, minta dijemput.
Habib Rizik hanya minta haknya untuk bebas keluar masuk Indonesia.
Keluar masuk di mana pun negara.
Tempat selama dia pegang paspor dan mendapatkan visa.
Itu sebagai hak dasar warga negara yang ada dalam konstitusi kita.
Itu bisa ada.
Bisa diperoleh Habib Rizik kembali ya.
Nah, satu saja.
Untuk mengklirkan itu.
Karena tadi ada pemerintah Saudi menyatakan demikian.
Menyatakan bahwa ada ancaman keamanan.
Kemudian pemerintah Indonesia menyatakan kami tidak tahu.
Nah, menurut saya solusinya satu saja.
Kirimkan surat ke pemerintah Saudi.
Clearance bahwa kami tidak keberatan kalau Habib Rizieq bisa keluar dari Saudi.
Sebetulnya sesederhana itu.
Sudah diajukan surat resmi nggak?
Nanti kita akan ajukan.
Tapi kita sudah mengajukan tadi kedua.
Komnas satu sebagai sama ketua DPR. DPR,
Bang Rey, Anda melihatnya ada unsur politis di sini menjelang reuni 212?
Atau memang murni ini Habib Rizik ingin pulang tapi tidak bisa?
Atau memang harus ada political will mungkin dari pemerintah yang ingin membantu warga negara yang ada di sana?
Ya mungkin ada unsur politiknya bisa.
Tapi murni mau ingin pulang ya tentu saja.
Sudah lebih dari setahun kan.
Lebih, setahun 7 bulan, 2 tahun.
Orang punya kerinduan yang nggak bisa dijelaskan lah terhadap di mana ia lahir dan besar dan seterusnya kan. Gitu.
Tapi kalau dilihat ini sebetulnya ya gampang gampang susah seperti yang disebutkan tadi oleh Bung Munarman gitu.
Sebetulnya juga bisa begini, kalau mau ya Rizik berinisiatif pulang aja.
Atau negara Arab Saudi pun tidak mungkin bisa menahan beliau.
Karena nggak ada hak bagi warga.
Sudah dua kali.
Sudah mencoba untuk pulang dua kali.
Ditahan oleh pemerintah Arab Saudi.
Keluar dari otoritas bandara nggak bisa ya?
Beli tiket ya. Itu.
Kopernya udah sampai di Indonesia, dia masih tahan di situ.
Ditahan oleh pemerintah Arab Saudi kan.
Alasannya keamanan tadi kan.
Jadi ini memang agak aneh juga.
Baru kali pertama kita mendengar ada peristiwa.
Di mana warga negara asing ditahan oleh negara tertentu tidak boleh pulang.
Bukan karena alasan yang bersangkutan melakukan tindakan yang melanggar aturan di negara itu.
Tapi lebih karena ancaman justru yang akan dialami oleh bahkan.
Politisi politisi yang kita tahu sekalipun.
Misalnya Ayatullah Khamenei dulu.
Pergi ke Irak, ke Prancis kan.
Entah itu mencari suaka atau tidak atau sedang lagi apa kita nggak tahu.
Evo Morales yang terbaru. Ya.
Tapi begitu beliau mau pulang, ya pemerintah Perancis nggak bisa menahan apa pun.
Silakan anda pulang.
Sempat dihalangi juga.
Ya tentu untuk sekedar memberi saran, pendapat dan seterusnya is okay.
Tapi menahan itu tidak bisa.
Nanti kita tunggu bagaimana kelanjutannya, apakah Habib Rizik bisa pulang dan kemudian pemerintah akan membantu warga negara.
Surat dari pemerintah Indonesia clearance.
Oke, terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya.
Ini kita tersambung lagi Bang.
Ini udah kita durasi udah habis ini ya.
Jadi ditunggu juga surat dari Munarman. Oke.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kebebasan ini.